Salah satu pintu air yang berada di Kecamatan Mojolaban, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah, jebol.
Diduga karena tak kuat menahan derasnya air sungai Bengawan Solo.
Sungai Bengawan Solo meluap usai hujan mengguyur wilayah Solo Raya pada Jumat sore hingga malam kemarin.
Akibatnya, banjir merendam lebih dari 500 rumah warga di sekitar kawasan itu.
Ketinggian banjir hingga 1 meter membuat sejumlah warga mengungsi.
Pemerintah setempat telah mendirikan dapur umum dan posko pengungsian bagi warga yang terdampak banjir.
Pemerintah desa sudah melaporkan kejadian tersebut ke Balai Besar Sungai Bengawan Solo.
Banjir yang merendam dua desa di Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto belum surut hingga Sabtu pagi.
Banjir akibat jebolnya tanggul Sungai Tambak Agung itu masih merendam ratusan rumah dan area persawahan.
Warga yang memilih bertahan terpaksa beraktivitas di tengah kepungan banjir yang terjadi sejak Jumat kemarin.
Agar air banjir cepat surut, Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Jatim mengoperasikan rumah dan mobil pompa.
Air banjir yang merendam pemukiman dan area persawahan disedot dan dibuang ke Sungai Sadar.
Sejumlah perahu karet juga disiapkan di ganggang pemukiman sebagai antisipasi jika dibutuhkan proses evakuasi para lansia, ibu hamil, anak-anak, dan warga yang sakit.
Sementara itu, tanggul Sungai Tambak Agung yang jebol belum diperbaiki.
Perbaikan masih menunggu surutnya genangan air yang merendam pemukiman dan area persawahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.